Kita ke informasi lain, peristiwa longsor yang terjadi malam tadi di Jalan Melati 2 Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Dan menewaskan satu orang. Korban baru diketahui siang tadi setelah anaknya mencari dalam masjid.
Setelah dilakukan pencarian sejak malam tadi, jenazah Dursin akhirnya ditemukan warga di dalam Masjid Kuba Nurul Amal.
Korban ditemukan dalam kondisi tertimbun material bangunan masjid.
Penemuan pria paruh baya ini baru diketahui Sabtu siang setelah sang anak melaporkan ayahnya menghilang saat peristiwa longsor terjadi.
Tembok masjid ambruk setelah tak kuat menahan debit air akibat longsoran tanah menutup saluran penghubung Pinang Jati.